Kita beralih ke informasi selanjutnya, gempa bermagnitudo 5,8 mengguncang wilayah Kabupaten Gunung Kidul, Daerah Istimewa Yogyakarta pada Rabu dini hari.
Gempa ini tidak berpotensi menimbulkan gelombang tsunami.
Berdasarkan informasi dari Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika, gempa terjadi pukul 1.36 waktu Indonesia Barat.
Pusat gempa berada di kedalaman 10 km. Sementara lokasi gempa berjarak sekitar 12 km arah barat daya Gunung Kidul.
Hingga berita ini ditayangkan belum dilaporkan adanya korban jiwa, demikian pula dengan kerusakan atau kerugian yang diderita masyarakat.
Gempa juga dirasakan di sejumlah daerah di pesisir selatan Laut Jawa, di antaranya hingga ke wilayah Trenggalek, Jawa Timur.